Walaupun sempat terjadi beberapa gangguan terkait pengoperasian moda transportasi massal LRT.
Setelah diresmikan pada tanggal 28 Agustus 2023 lalu.
Antusiasme masyarakat untuk menjajal LRT masih cukup tinggi.
Di Stasiun Dukuh Atas misalnya, masih banyak masyarakat yang ingin mencoba LRT pada hari Minggu.
Beberapa di antaranya mengaku baru pertama kali untuk mencoba LRT.
Beberapa warga yang mencoba LRT sepekan pasca diresmikan oleh Presiden Joko Widodo mengaku
Masih menemukan beberapa hal yang membuat mereka kurang nyaman untuk menggunakan layanan transportasi massal terbaru ini.
Seperti tidak ada jadwal secara pasti terkait kedatangan dan keberangkatan kereta api di setiap stasiunnya.
Aku sendiri dua. Aku baru pertama kali ini sih.
Kalau aku sama dua kali.
Tapi ini kalian dari mana kalau boleh tahu?
Kalau aku dari hal
Nah, ini gimana experience kalian naik LRT?
Untuk aku enak sih kan keliling Jakarta gitu ya, cari suasana baru.
Kalau dari saya apa?
Juga enak. Cuman kayak pas rem tuh kayak lebih lebih apa ya?
Iya, mendadak gitu.
Kalau aku so far enak sih, enjoy banget.
Akan diberangkatkan dari.
Untuk aku, especially buat yang
Orang luar Jakarta ya, itu tuh belum ada jadwal yang pastinya gitu loh.
Jadi kita cuma patokin di yang sebelah sana aja.
Kalau dari aku bukan lebih ke stasiunnya sih, tapi lebih ke di sininya.
Karena gak ada tong sampah.
Sebelumnya masyarakat sempat mengeluhkan beberapa hal terkait pengoperasian LRT.
Mulai dari waktu tunggu yang cukup lama hingga pintu kereta yang dirasa terlalu pendek.
Agar pengelola LRT terus melakukan evaluasi guna meningkatkan keamanan serta kenyamanan penumpang.
Adi Dwinanda, Urip Handoyo, Jakarta.